Terkait penyidikan dalam kerusuhan 21-22 Mei lalu,
Walau tidak menyebut secara khusus keterlibatan sebuah kelompok.
Kadifu Mas Polri dalam jumpa pers di kantor Kemenko Polhukam.
Selasa siang mengaku akan memanggil nama yang sempat disebut.
Salah satu tersangka MN yang sudah ditangkap terlebih dulu.
Ya, kita tidak spesifik menyebut tim ya.
Tetapi informasi itu akan kita dalami.
Ya, memang saudara F itu sudah disebut namanya oleh salah satu tersangka.
Ya, inisialnya M, N, atau banyak yang menyebutnya Cobra, Hercules.
Apakah benar atau tidak?
Keterangan yang sudah dituangkan dalam BAP tersebut.
Kami pasti akan memanggil saudara F untuk meminta keterangan.